Rumah Sakit Yarsi Cempaka Putih Jakarta Pusat menyatakan bahwa Syekh Ali Jaber meninggal dalam keadaan negatif COVID-19.
Direktur Medis dari Rumah Sakit Yarsi Andi Erlina mengatakan, Syekh Ali Jaber masuk ke rumah sakit dalam keadaan terkonfirmasi positif COVID-19.
Kemudian menjalani perawatan selama 19 hari.
Pada minggu kedua dilakukan swab PCR dan hasil tes Syekh Ali Jaber.
Dinyatakan negatif COVID-19 pada Rabu 13 Januari 2022.
Andi Erlina menyampaikan tim medis Rumah Sakit Yarsi telah melaksanakan tata laksana yang cukup baik selama masa perawatan 19 hari. Beliau masuk dengan sudah terkonfirmasi.
Terkonfirmasi COVID-19 dan kami sudah melakukan swab pada perjalanan penyakit beliau di minggu kedua dan hasil sudah menunjukkan negatif. Jadi wafatnya negatif. Ya, jadi kemarin kami sudah melakukan PCR testnya dan hasilnya adalah negatif.